Sampai aku kehilangan jabatanku, ini semua gara-gara kamu, tahu? Tapi apa salah ibu, Pak? Tadi, turun kamu. Cepat. Tapi nggak ada. Ini bapak ini mesti daftarin sekolah adik-adik kamu. Sudah sana. Loh, kamu kenapa sayang? Kok nggak berangkat bareng bapak? Bapak nggak mau nganter Sari. Sari suruh jalan kaki aja. Ya udah, Sari nggak boleh sedih ya. Biar berangkat sekolahnya diantar sama ibu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi emang keterlaluan. Seharusnya kan istri muda yang ngalah, bukan sebaliknya.
Kasian ya Bu Siti itu. Iya. Udah dimadu, ditindas lagi. Pak Maman itu bener-bener dia keterlaluan. Ih. Bagi ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, kalau kita kepingin
Memajukan kampung kita, kita bisa mulai dari keluarga kita sendiri. Kalau bapak-bapak sudah mempunyai asas atau keharmonisan di dalam

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yudi, Saya, Pak. Kalau saya lihat tadi kehadiran warga di kampung sini kayak
Kok beda kayak bulan kemarin. Dan lagi, kalau saya perhatikan tadi, ibu-ibu itu kok sinis toh.

Suka kalau Bapak melakukan poligami. Apalagi dengar-dengar katanya.
Bapak memperlakukan istri tua Bapak itu tidak adil. Anu Pak, jujur saja Pak, kalau berita ini terus kita biarkan.
Dibiarkan berkembang di lingkungan warga, saya khawatir Bapak bisa kehilangan jabatan Bapak. Mbak. Iya, Dek. Itu tuh yang sebelah sana kacanya belum bersih. Yang mana? Yang itu sebelah situ, masa nggak kelihatan? Dari sini aja kelihatan. Ini ya? Bukan, agak bawah, agak bawah. Ini? Nah, itu yang bersih dong. Ah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ada apa, Pak? Ada apa, ada apa?
Sampai aku kehilangan jabatanku, ini semua gara-gara kamu, tahu? Tapi apa salah Ibu, Pak? Pura-pura nggak tahu kamu. Kamu nggak usah begitu. Kamu sudah nyebar gosip sama warga kalau aku
Sudah memperlakukan kamu tidak adil. Hah? Hingga mereka sekarang itu membenci aku dan dia mau.
Lapor kepada camat. Biar aku dipecat ini gara-gara mulut kamu, tahu nggak? Astagfirullahaladzim. Sumpah demi Allah, Pak. Mana mungkin Ibu melakukan hal seperti itu. Bapak kan suami Ibu. Ingat ya, kamu nggak usah pakai nyebut nama.
Nama Allah? Eh? Memang mulut kamu tuh manis, tapi hatimu seperti ulat berbulu. Ya udah, Mas. Masalah kayak gitu nggak usah dipusingin. Nggak pusing gimana?
Sampai jabatanku dicopot, berarti aku ini sudah jadi pengangguran. Kita dapat duit dari mana? Untuk nyicil barang-barang yang
Sudah kita ambil itu. Kalau cuma masalah gosip itu, tenang aja. Mas gak usah khawatir. Aku udah punya jalan keluarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, belakangan ini terus terang saja,
Saya merasa resah karena adanya gosip miring yang menimpa di keluarga saya. Maka dari itu saya

Harusnya Bapak ngasih contoh yang baik dong untuk warga. Tapi kenapa Bapak justru berpoligami? Iya nggak, Bu? Iya, Pak. Perhatiin dong perasaan istri Bapak. Emangnya di madu itu enak apa? Iya nggak, Ibu-ibu? Masalah itu, kalau kepingin puas jawabannya,
Antara bapak dan ibu, saya serahkan semua ini kepada istri saya yang tertua untuk menjawab.